Kita ke informasi berikutnya, pemirsa, pada Senin terdapat penambahan 7 anak positif polio di Purwakarta, Jawa Barat.
Sehingga total ada sebanyak 8 kasus polio di daerah tersebut.
Hal tersebut disampaikan Ketua Penggerak PKK Jawa Barat Atalia Praratya.
Saat melakukan pencanangan Subpekan Imunisasi Nasional Topin Polio di Purwakarta.
Pasca ditemukan kasus polio, pemerintah melalui Dinas Kesehatan Kabupaten Purwakarta.
Melakukan penelusuran dari 30 surveillance, terdapat 7 anak yang positif polio.
Ketujuh anak tersebut berusia di bawah 5 tahun dan berbeda-beda kampung.
Ini merupakan hasil tracking namun belum dipastikan penularan dari kasus yang pertama.
Mereka sering dalam pengawasan petugas dan masih dalam kondisi sehat.
Pencanangan Subpekan Imunisasi Nasional PIN Polio mulai digelar secara serentak se-Jawa Barat.
Tetes manis itu dimulai di Kabupaten.
Purwakarta karena menjadi wilayah yang ditemukan adanya kasus polio di Jawa Barat.
Vaksinasi polio ditargetkan menyasar 3,9 juta anak yang berada di Jawa Barat.
Kemudian dilakukan surveillance kepada yang melekat kepada anak ini.
Dan ternyata ditemukan dari 30 anak ada 7 anak ya.
Nah, oleh karenanya ini menurut kami satu hal yang sangat penting sekali untuk dilakukan KLB ini.
Sehingga kegiatan betul-betul kita bisa fokuskan.
Agar anak-anak terhindar dari bahaya polio yang sesungguhnya sudah dianggap selesai di Indonesia pada tahun 2014.
Nah, artinya bahwa ini karena bisa jadi karena perkembangan zaman.
Bisa jadi karena kebiasaan masyarakat dan sebagainya, ternyata masih ada ditemukan.
Ini hanya bisa kita hindari dengan cara tentu saja imunisasi.